Akhirnya gemoy tidur juga.
Capek kali dia.
Anak udah tidur.
Kayaknya mereka kecapean juga.
Untuk saat ini.
Jam tangan mewah.
Sayang banget kalau nggak digunain.
Ambil aja nggak apa-apa.
Percuma juga gue kan udah berusaha.
Tapi masih nggak dihargai.
Gak dilihat sama Nino.
Jadi ambil aja.
Ya intinya gini sih.
Ketika ada orang yang hargain lo.
Kan masih ada gue.
Yang akan selalu menghargai lo.
Cocok lagi kan?
Yang lama gue simpen.
Rencana gue berhasil.
Dengan lo suka jam tangan itu.
Lo dengan mudahnya masuk ke perangkap gue.
Semoga Bu Elsa berhasil melakukan tugasnya.
Ya, dan semua ini menjadi awal.
Al.
agar tidak ada lagi korban
Lagi.
yang menghargain lo
yang menghargain lo
yang menghargain lo
Oke.
yang menghargain lo
yang menghargain lo
Mbak Elsa sedang bersama sama Ricky.
Berarti Elsa terlibat dalam ini semua?
ini adalah salah satu cara untuk menjebak riki pak
Ini adalah salah satu cara untuk menjebak Ricky, Pak.
Ya mungkin justru Bapak harusnya berterima kasih sama Mbak Elsa.
Karena Bu Elsa mau melakukan ini.
Dengan risiko membahayakan dirinya sendiri.
Semoga benar ya, Ren.
Jujur aku masih belum begitu percaya sama Elsa.

Kayaknya jamnya udah dipakai sama Ricky.
Dan sekarang kita bisa tahu.
dan sekarang kita bisa tau
sekian lagi terima kasih pak cak ya
Iya.
Saya juga harus berterima kasih.
Kalau gitu saya permisi pulang ya.
Karena Anda kan udah ngantar saya.
Oh ya, sebelum pulang apa?
Mau makan siang dulu di sini.
Mama ini pintar masak.
Aduh, gimana kalau Elsa tahu aku berakrab akrab di sini?
Pakai ditawarin makan siang lagi.
Bisa makin salah paham dia.
Saya pesan sekarang atau mau makan siang di sini?
Padahal Nino udah rela bertaruh nyawa demi nyelamatin aku.
Masa aku harus nolak sih?
Cuma ditawarin makan doang.
Sienna, kamu mau buru-buru pulang kan ya?
Sienna tuh kayaknya ada janji lagi sama orang lain.
Udah mungkin makan siangnya bisa lain kali kan nanti ya diatur lagi.
Dan tadi di luar saya juga udah pesan taksi.
Jadi bentar lagi juga taksi ada sampai.
Oh, ya udah, nggak apa-apa.
Kalau gitu saya permisi.
Makasih banyak ya.
Baru sakit kok ditabok sih.
Habis kamu sih baru sembuh dikit aja udah bikin-bikin janji makan siang segala.
Mama tahu kamu sengaja mau bikin cemburu Elsa kan?
Ya biar aja kayak begitu ma.
Ya, Mama lihat sendiri, tiap hari ada aja gangguan dari Elsa.
Aku juga bosen.
No, kamu jangan gitu dong.
Sienna juga gak enak kalau kamu posisikan dia di antara kamu sama Elsa.
Ya kamu gak perlu juga dong hancurin persahabatan mereka karena keinginan kamu.
Gak boleh gitu dong.
Mama kan udah tahu siapa Elsa.
Orang baik kayak Sienna punya temen kayak Elsa itu jadi toxic, ma.
Aduh, no, gak boleh berpikiran negatif gitu.
Belum tentu benar yang kamu bilang itu.
Udah, mendingan kamu istirahat sekarang tidur.
Mama makan siang.
Udah jangan bikin janji.
Aduh, baru sembuh dikit aja udah bikin janji.
Kamu kenapa kayak uneasy?
Enggak, Tante, aku ini apa? Kalau misalnya aku pamit sebentar nemuin Sienna, kira-kira boleh nggak?
Ya boleh lah, masa nggak boleh sih? Sure, go ahead. It's okay.
Ya boleh dong.
Boleh dong, boleh, boleh, boleh.
Soalnya ini tante aku juga, maksudnya gini, supaya aku juga bisa tenang temenin Andin di sini.
At least aku temuin Sienna, bicara biar masalahnya kelar dulu gitu.
Ya, go ahead. Lagi pula juga memang ya kan memang kita juga mau semuanya enak di sini.
Kamu tenang, dengan Sienna kamu juga aman-aman aja. Itu sih happy for everybody.
Udah ya. Salam buat Sienna.
Sakit ya.
Kamu udah aman sekarang. Orang itu nggak ada, Andin.
Mir, Mir, tolong bawa anak-anak ke kamar dulu sayang, sayang ya. Mir, tolong. Sebentar ya, sayang ya.
Kamar dulu ya.
Aku.
Andin. Kamu aman sekarang, Din. Kamu ada di rumah, Din. Andin. Ini Mama, Din. Ini Mama sama Sal. You'll be fine. Kamu tenang. Buka pintunya, sayang. Tidak jahat sama aku. Kamu selalu megang-megang aku.
Andin, Andin, orang itu udah nggak ada, Andin. Kamu lagi di rumah, kamu udah aman. Andin.
Please buka pintunya sekarang ya. Andin, buka, Andin. Andin. Jangan mendekat. Jangan mendekat. Pergi! Andin.
Andin, ini aku Sal. Ini aku Sal sama Tante Rosa, Andin. Andin tenang ya, tenang. Orang itu udah nggak ada, Andin. Andin.
Andin, buka pintunya.
Gak mau bikin mama sedih kan, please.
Andin, buka pintunya.
Sal kok gak bales-bales chat aku ya?
Padahal aku pikir dengan aku balas terserah.
Dia akan sadar kalau aku masih marah dan ngebujuk aku.
Sal kenapa sih?
Kayak gak ada usaha sama sekali buat perbaikin hubungan kita.
Apa dia udah males usaha?
Atau dia udah mau nyerah dan beneran milih Andin?
Seolah-olah aku gak butuh sama perhatian dia.
Iya sih, tadi pagi dia udah ngirimin bunga.
Ya tapi masa sekarang aku harus ngechat dia duluan sih?
Yang ada nanti kesannya aku kayak butuh banget sama dia.
Atau enggak, aku sindir aja pakai quotes di Lovegram.

Ketakutan gitu. Iya.
Mungkin masih ingat kejadian kemarin yang bikin.
Sakit dan sampai.
Tapi.
Kan sama dokter udah.
Pulang. Berarti kan udah sembuh.
Kayaknya gak mungkin deh gue ngejelasin yang sebenarnya ke Rena.
Lagi pula kan belum tentu juga dia ngerti.
Gak apa apa kok.
Kasian mama, Sus.
Mama ketakutan, Sus.
Rena juga harus tenang ya. Rena gak boleh nangis.
Kan mama udah dijagain sama oma sama om Sal.
Ya.
Aku jadi sedih kalau mama nangis.
Sama juga sedih kalau mama nangis.
Lagi Rena nangis terus juga sedih udah ya.
Udah nangis ya, udah pinter ya.
Reina kenapa aku nangis?
Itu loh Ki, tadi Andin kan main sama anak-anak di kamar.
Gue kan cuma nemenin doang.
Cuman dia banyak ngelamun, banyak diem.
Terus tiba-tiba lari ke kamar mandi langsung teriak-teriak.
Terus aku panggil oma.
Kayaknya Andin masih ingat kejadian itu deh.
Depan anak-anak.
Mama mau gimana gimana.
Lagi dia lari ke kamar mandi.
Ternyata bakal mandi gitu.
Terus sekarang mbak andinnya gimana?
Udah ada pupusan.
Mas Al.

Suruh bawa anak-anak ke kamar.
Semoga ibu sama Mas Al.
Soalnya sesedih-sedihnya Mbak Andin.
Sebanyak banyak pikirannya Mbak Andin tuh Mbak Andin nggak pernah sampai kayak gini.
Itu lagi, kayaknya Andin tuh lagi di titik terendah banget.
Dan untuk sementara ini kan emang cuman.
Mas Al yang bisa deketin Andin.
Kan udah ada.
Kan kamu juga biasanya gitu.
Kamu langsung tenang di dekat.
Jadi kamu gak usah sedih.
Kan ada Incus di sini, ada Miss Kiki di sini nemenin kamu ya.
Suka nggak sama jam tangannya?
Dia suka rasa.
Apalagi ini jam tangan mahal.
Emang Ninonya aja gak terima kasih.
Bagus deh kalau Ricky suka.
Berarti dia akan selalu pakai jam tangan itu terus.
Ya seneng aja sih, lo kelihatan keren gitu loh pakai jam tangan ini.
Kalau keren itu sebenarnya gue udah lama sih.
Lo baru sadar ya?
Enggak lah, udah tahu kok.
Oh, udah tahu.
Gue penasaran deh.
Kira-kira rencana lo apa setelah ini?
Karena lo udah ngasih gue jam tangan yang mewah dan mahal ini.
Ya, meskipun tadinya buat Nino.
Kayaknya untuk saat ini setelah apa yang terjadi sama Mbak Andin.
Kayaknya gue mau kalem dulu deh.
Soalnya gue gak mau.
Atas apa yang terjadi ke Andin dan keluarganya Andin.
Lo ngapain takut sih, Sa?
Ngapain lo takut sama mereka?
Anggap aja omongan mereka tuh nggak penting.
Yang penting dendam lo bisa terbalaskan.
Bisa-bisanya lo kayak gak merasa bersalah sama sekali.
Beneran omongan gue?
Coba deh nanti gue coba pikirin dulu ya.
Apa yang lo harus lakukan.
Tapi untuk saat ini gue pengen bikin suasana tenang dulu.
Gue cabut ya.
Sekali lagi makasih ya.
Buat jam tangannya. Iya.
Ketika Nino menolak jam tangan pemberian dari lo.
Dan malah jatuhnya ke tangan gue.
Udah panik aja gue.
Kalau lo sadar dalam jam tangan itu ada alat pelacak.
Itu kayak semacam kode gitu sih, Sa.
Ya mungkin suatu saat nanti.
Kita berdua berjodoh.
Ya terserah deh lo mau ngomong apa ya, Rik.
Gue balik ya.
Pak, ini Ricky sudah mulai bergerak, Pak.
Yaudah cepetan kita ke sana yuk.
Jangan, Pak, kita harus tenang.
Nanti mungkin Ricky malah curiga.
Kalau kita nggak buru-buru.
Saya sudah telepon polisi, Pak.
Jadi untuk penangkapannya.
Kita akan serahin ke polisi.
Ya, supaya kita nggak salah bertindak.
Ya, tapi kita harus awasin terus.
Kamu tahu sendiri kan Ricky seperti apa.
Berkali-kali sudah ditangkap.
Masih berhasil lolos.
Jadi awasin terus aja.
Iya pak, betul.
Kita pantau terus.
Ya Allah, Andin.
Di otak aku masih.
Bukannya dia terus.
Aku seperti ngeliat bayang-bayangan dia terus, Ma.
Aku ngerasa di rumah ini juga gak aman, Ma. Aku takut kalau dia datang lagi.
That guy, dia gak akan.

Aku, Sa. Aku takut banget, Sa. Tolong jaga.
Keluarga ini, Sa.
Sampai datang lagi.
Andin, Andin, kamu tenang.
Memastikan orang itu nggak.
Ya Allah, Andin. Yang Andin butuhkan saat ini adalah orang-orang terdekat yang bisa dia percaya dengan sepenuh hati.
Lindungi dia ya Allah.
Udah membaik sih. Udah makan obat, sudah lebih tenang dan sekarang dia tertidur lagi, ketiduran.
Must be hard for her. Kejadian ini nggak akan mungkin dilupakan. Ya bukan yang nggak mungkin ya, pasti berat sekali untuk Andin melupakan hal yang membuat dia trauma seperti ini.
Sih bisa membayangkan itu karena I was in her position before. Kan tante bilang sama kamu.
Roy meninggal, Al menghilang, belum ada kabarnya hingga saat ini.
Ya, memang susah sih.
Segala sesuatu masalah yang udah berkaitan dengan mental itu susah, emang butuh waktu.
Ya, tante juga kan tahu gimana waktu mamaku meninggal.
Aku terpuruknya kayak apa sampai sebenarnya kan tante juga tahu alasan kenapa aku ninggalin kota ini.
Aku sampai harus sekolah jauh banget dari kota ini ya karena itu gitu.
Aku berusaha untuk melarikan diri, melupakan semua memori-memori itu.
Ya, yang penting intinya harus jauh dari Jakarta.
Maafin Tante ya, Sal, atas semua ini.
Tante, untuk Andin nih selain pengobatan psikiater terus juga dibantu dengan obat gitu.
Kira-kira apa ya yang kita bisa lakuin untuk ya at least ngurangin traumanya dia gitu.
Dulu sih, dulu ya, salah satu terapi yang dilakukan Al untuk mengobati tante.
Atau dibawa ke villa. Gimana kalau kita bawa Andin juga ke villa, villa keluarga Alfahri?
Aku dulu kayaknya pernah ke sana deh sama mama waktu masih ada Om Hartawan juga.
Sebenarnya aku agak takut dan juga khawatir dengan ingatan Sal.
Yang terkadang, I don't know, I just cannot imagine.
Saya takut dia akan mengingat sesuatu.
Kita bisa coba sih untuk Andin.
Maksudnya ya siapa tahu dengan Andin menyepi ke sana, ya traumanya jadi sedikit berkurang dengan suasana yang baru.
Ya tante sih gampang tinggal telepon penjaga di sana untuk prepare everything ya.
Aku juga nanti sekalian ngobrol deh sama anak buahnya Riza untuk paling nggak mereka ke sana duluan untuk ngecek.
Semua keamanan, memastikan semuanya aman, baru kita ke sana.
Ya, dan ingat, hanya keluarga Pondok Pelita dan juga penjaga yang boleh tahu Andin ke sana. Ya, Other than that. Ya. Gue harus balik ke penginapan.
Gue ngerasa diikutin ya. Tunggu, tunggu. Kalian harus lebih hati-hati. Orang ini licin banget. Oke? Oke, Bang. Pak Randy langsung ngabarin buat titik Ricky di sini. Jadi gue
Ke sini. Kali ini lo gak akan lolos, Ki. Lo harus gue tangkap. Yuk. Kok perasaan gue gak enak ya? Kok anak buah Reza di situ? Gue ngerasa ada yang aneh sama jam tangannya ini. Perasaan tadi
Gue cuma berdua sama Elsa. Tapi kenapa sekarang Riza tahu ya? Gue
Ada di posisi ini. Lo benar-benar keterlaluan ya, Elsa. Padahal gue udah terlalu sering.

Ke sana, Bang. Udah kalian kejar. Kejar! Halo Pak Randy. Ricky nggak ada di titiknya.

Aku yang nelfon duluan sih? Sal nelfon aku. Tapi aku angkat nggak ya? Nanti kalau diangkat,

Kan gak mungkin juga kalau aku telpon balik.
Entah semarah apa Sienna sama aku.
Tapi dulu dia nggak seperti ini.
Dulu pasti dia angkat telepon aku.
Pamit aja deh ya.
Udah kelamaan juga di sini.
Sekalian aku biar coba.
Telepon di sana ya udah.
Kamu istirahat, kamu tidur, kamu mandi.
Coba hubungin Sienna ya. Good luck.
Thank you, Tante.
Selamat siang, Pak Sal.
Maaf mengganggu, Pak.
Kenapa? Ada apa?
Ini Pak, saya hanya mau mengingatkan.
Ada beberapa berkas yang butuh approval dari Bapak.
Karena beberapa divisi membutuhkan ini, Pak.
Supaya bisa jalan.
Oh begitu, oke.
Yaudah, Sin, jadi gini.
Ini sekarang saya menuju ke kantor.
Semua berkas-berkasnya kamu siapin aja.
Di atas meja saya ya.
Jadi nanti pas sampai di sana.
Baik, Pak. Selamat siang.
Oke, siang.
Actually enggak sih.
Cuman ada berkas yang harus aku approve dulu.
Biar divisi bisa jalan.
Aduh, maaf ya. Aduh, Tante jadi nggak enak nih kamu.
Jadi terbengkalai pekerjaan kantor kamu.
Enggak lah, Tante.

Manajemen waktu aku sendiri yang emang lagi agak.
Karena ada masalah sama Sienna juga.
Udah, go sana. Ya. Urusin kerjaan kantor kamu dulu, selesaikan terus you go back home.
Nih aku ke kantor dulu.
Mudah-mudahan masih ada spare waktu.
Tadinya sih sebenarnya aku mau ke rumahnya Sienna.
Kalau aku telepon aja nggak diangkat.
Terus aku langsung datang ke sana.
Yang ada nanti malah berantem.
Malah tambah.
To her dan dia bisa menerimanya dengan.
Yaudah deh. Ya kan? Jangan patah semangat.
Boleh, boleh juga sih itu.
Jadi mungkin nanti.
Di perjalanan menuju ke kantor aku pertimbangkan.
Ke Sienna atau gimana? Yes, it's surprise.
Pamit ya. Assalamualaikum. Dadah.
Tante juga istirahat.
Ya. Dah, go. Akhirnya gemoy tidur juga.
Anak udah tidur ya?
Kayaknya mereka kecapean juga.
Ya Allah. Udah, untuk saat ini.
Jaga anak anak tidur di sini dulu ya.
Kalian berdua jagain ya.
Gak usah kamar Andin dulu, karena Andin juga lagi istirahat.
Jadi langsung ketiduran gitu, Bu.
Kiki juga sedih, Bu, ngeliat.
Untungnya Askara masih belum ngerti.
Tadi juga Rena sempat nanya nanya, Bu.
Ya nggak mungkin kan saya jelasin, lagi pula masih kecil.
Masih belum ngerti juga.
Pokoknya intinya ke depannya nanti saya minta tolong kalian berdua ya.
Kalau sampai Andin histeris seperti tadi lagi.
Siapa pun itu, either Mirna ataupun Kiki yang sedang berada dekat anak-anak.
Tolong bawa mereka menjauh dari Andin.
Bawa ke ruangan lain. Jangan sampai mereka melihat mamanya seperti itu ya.
Semoga Andin cepat bisa ngatasin semuanya ya, Bu.
Saya mau istirahat juga.
Ya Bu, Ibu jangan kecapean ya Bu, istirahat ya Bu.
Saya kepikiran Andin sih.
Ibu gak usah banyak pikiran.
Iya ya, ini titiknya berhenti di sini, Pak.
Pak, bagaimana kalau kita menyebar aja, Pak?
Itu lebih bagus.
Biar jangkauan kita lebih luas.
Bapak ikut saya ya, Pak.
Saya ke sana ya, Pak ya.
Gue gak tenang banget ini.
Rasanya deg-degan banget.
Ricky berhasil nggak ya ketangkep?
Kalau sampai Ricky berhasil lolos lagi.
Dia gak akan segan-segan ngabisin gue.
Dia pasti berpikir.
Kalau gue yang udah jebak dia.
Kalau sampai Ricky tahu soal jam itu.
Pak, kayaknya kita balik aja deh ke tempat tadi.
Tapi Pak Randy pesan.
Saya tidak boleh membawa Ibu untuk ke tempat.
Yang tadi lagi, Bu.
Sebelum saya menyelesaikan tugas saya, Bu.
Tapi saya perlu balik lagi ke sana, Pak.
Tolong balik ya.
Nggak bisa, Bu.
Gue pengen liat sendiri.
Ricky berhasil ditangkap atau enggak.
Gue mau lihat.
Ketika akhirnya pelarian lo.
Kejahatan lo harus berakhir.
ketika akhirnya pelarian lo sudah berakhir
Sampai jumpa.
ketika akhirnya pelarian lo sudah berakhir